Terdakwa Lanyalla Mataliti Senin kemarin menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta.
Dalam sidang, LaNyalla bersama 9 kuasa hukumnya lagi-lagi yakin akan menang dalam persidangan.
Sidang perdana dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim dengan tersangka LaNyalla Mattalitti digelar di Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat Senin siang.
Dalam sidang tersebut, Lanyala tampak menyerongkan posisi kursinya ke arah jaksa penuntut umum.
Posisi duduk semacam ini tidak lazim bagi terdakwa pada umumnya.
Biasanya terdakwa mengarahkan tempat duduknya lurus ke arah majelis hakim.
Pada sidang perdana ini, kuasa hukum Lanyala langsung menyampaikan eksepsi.
Pengacara yakin pihaknya akan menang karena mantan ketua PSSI ini telah 3 kali menang dalam sidang pra-peradilan dan dinyatakan tak layak menjadi terdakwa.
Kita bagi menjadi tiga bagian. Yang pertama, pengadilan tidak berwenang untuk mengadili.
Kenapa tidak berwenang? Karena there is no case to answer, nggak ada perkaranya.
Karena sudah ada pra peradilan sudah menyatakan penetapan tersangka Pak Lanyala tidak sah karena objeknya tidak sah.
Kemudian juga itu yang membuat surat dakwaan ini otomatis batal demi hukum.
Kenapa? Karena perkaranya ini kan perkara-perkara pengulangan.
Sementara jaksa penuntut umum membantah kasus Lanyala tidak layak disidangkan.
Jaksa memiliki bukti dana.
Dipertanggungjawabkan pada saat kasus ini terjadi.
Materai yang tertera pada tanda bukti buatan 2014, sedangkan surat tanda bukti bertanggal 2000.
Fakta baru bahwa materainya itu baru 2014. Padahal pernyataan itu dibuat tanggal 2012.
Kalau dulu dakwaan, kalau dulu dua orang ini ternyata ada yang menerima.
Itu adalah.
Hanya rekayasa saja untuk mengelabui, untuk mensiasati, untuk menutupi fakta-fakta yang sudah kita dakwaan bahwa itu adalah tidak benar semua.
Lanyala ditetapkan sebagai tersangka atas dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim sebesar 5,3 miliar rupiah.
Sidang selanjutnya akan diteruskan dengan menghadirkan sejumlah saksi pada agenda berikutnya.